Sampai sebegitunya kamu memikirkan cara matiku.
Dulu kamu telah mengalahkanku.
Dan aku bersumpah.
Aku akan mengalahkanmu.
Rasakan kematianmu, Subakir.
Kang Mas, Kang Mas Panji.
Pisau itu, Mas.
Ada apa dengan pisau itu?
Ada yang sengaja ingin melempar pisau.
Kami adalah malaikat.
Serang!
Huh!

Beraninya cuma membokong.
Harusnya bangsa siluman seperti kalian.
Ada di pihak Mak Lampir.
Bukan di pihak Pak Bayau.
Kami tidak sudi jadi siluman jahat.
Kalau begitu kalian akan binasa.
Kalian berada di pihak yang salah.
Jadi ini upah untuk kalian.
Kalian akan mendapat hukuman yang berat.
Kalian bisa mengalahkan tiga kiai ini dan semuanya.
Kita memenangkan pertarungan ini.
Wabayau tidak ada di sini.
Aku Mak Lampir.
Bagaimana caranya aku bisa mengalahkan Kiai Subakir dengan cara yang sangat menyedihkan?
Kalau dia mati seperti ini, kayak makan dia.
Aku tidak menyangka.
Begitu sangat mendendamnya kamu padaku, Badrika.
Sampai sebegitunya kamu memikirkan cara matiku.
Dulu kamu telah mengalahkanku.
Dan aku bersumpah.
Aku akan mengalahkanmu.
Rasakan kematianmu, Subakir.
Silahkan kamu melakukan apa pun padaku, Badrika.
Lakukanlah apa yang akan kau lakukan.
Aku hanya berlindung kepada Allah yang Maha Kuasa lagi Maha Sempurna.
Tidak ada satupun makhluk yang bisa mencelakai aku.
Kecuali atas izin Allah.
Selalu saja kamu ceramah, Subakir. Hah?
Ih.
Ahai.
Aku tahu caranya.
Aku akan memberi lawan yang seimbang buat kalian.
Sadarlah, ini aku, gurumu.

Ayu, serem sekali.
Pak, kenapa dibuang? Aku mau main sama boneka itu.
Jangan, bonekanya serem sekali.
Nanti akan Papa belikan boneka yang lebih bagus di pasar, ya.
Tidak, aku mau boneka yang itu saja.
Bonekanya bagus, Pak.